Menjelang Lebaran tahun ini, pengunjung di sejumlah pasar tradisional di wilayah Bogor, Jawa Barat semakin membludak.
Seperti yang terjadi di Pasar Tumpah Ciampea dan Dramaga Kabupaten Bogor.
Ruas jalan yang dipenuhi pengunjung serta pedagang dadakan membuat kondisi pasar macet.
Di tengah kondisi tingginya angka penderita COVID-19, beberapa pengunjung bahkan masih berani keluar rumah berdesakan satu sama lain tanpa menggunakan masker.
Ya gimana ya, karena emang sudah tradisi juga mau Lebaran, ya kebutuhan juga mungkin maksain orang-orang juga.
Jadi PSBB tidak dihiraukan gitu ya?
Ya satu segi mungkin mereka juga tahu, tapi gimana ya udah. Karena.
Di Jakarta, warga yang berkumpul di sekitar Pasar Kebayoran Lama membuat kemacetan yang cukup parah di sekitar pasar.
Butuh waktu sekitar 15 menit.
Untuk mencapai gedung utama pasar, meski hanya berjarak 100 meter.
Masih di Jakarta Selatan, sejumlah gerai dan toko di Pasar Minggu, Jakarta Selatan justru semakin dipadati pembeli.
Meski mengaku khawatir, para pengunjung mengaku nekat ke pasar untuk memenuhi kebutuhan, apalagi jelang Lebaran.
Begitu juga dengan para pedagang yang mengaku harus tetap mencari nafkah di tengah ketakutan akan COVID-19.
Takut juga, takut ntar di.
Iniin gitu. Jadi kita kayak orang kucing-kucingan, yang penting jalan, bisa ganti model lagi terus.
Ya ibaratnya buat makan lah gitu aja.
Ya, semua orang itu pasti ada takut, waspada. Yang penting kita percaya sama yang atas.
Kepadatan juga tampak di Pasar Palmerah, Jakarta Pusat karena dipenuhi warga yang mencari berbagai keperluan untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri.
Meski pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperpanjang pembatasan sosial berskala besar.
Hal ini tampaknya masih belum dapat membendung hasrat sebagian warga untuk keluar berbelanja, meski dibayang-bayangi resiko penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.